Anggota Dewan Pengawas KPK Albertina Ho mengatakan pada semester 1 tahun 2020 ini
Dewan Pengawas telah mengeluarkan 46 izin penyadapan, 19 izin penggeledahan, dan 169 izin penyitaan.
Dalam konferensi pers kinerja semester 1 2020 Dewan Pengawas KPK Selasa siang,
Albertina Ho menjelaskan tidak semua izin yang diajukan KPK ke Dewan Pengawas langsung diterima.
Jadi mungkin perlu juga kami sampaikan kepada Bapak Ibu bahwa
Izin ini bukan berarti setiap kali izin yang diajukan itu diberikan izinnya, itu belum tentu.
Ada diberikan izinnya, ada yang tidak diberikan izinnya, ada yang diberikan izinnya tapi tidak semuanya.
Saya kasih contoh, misalnya izin penyitaan, mengajukan penyitaan untuk 20 item yang akan disita.
Bisa dikabulkan 20-nya, bisa hanya dikabulkan.
Atau 16 misalnya.
Kebetulan sampai dengan semester 1 ini, sampai dengan saat ini, semua izin itu tidak ada yang ditolak seluruhnya.
Tapi yang ditolak sebagian itu ada.